Pengalaman yang membuat saya sangat emosional waktu itu ketika membawa jenazah bayi.
Waktu itu terngiang di telinga saya adalah ketika ada seorang ibu menyampaikan kepada almarhum bahwa dia berbicara, "Nak,
Aku nggak bisa mendampingi kamu sampai di tempat peristirahatanmu. Saya hanya bisa menitipkan amanah dirimu kepada ini Om, Pak D, Mas-mas ini untuk menyempurnakan kamu.
Kondisionalnya adalah mereka belum usianya belum relatif lama. Ketika waktu itu yang saya bawa sekitar umur 8 bulan, dan itu sesuatu yang bergejolak di diri saya.
Karena ini juga menjadi pengalaman yang sangat berkesan di diri saya ketika saya merasakan bagaimana pernah ditinggalkan.
Karena Allah belum mengizinkan saya untuk menjaga amanah beliau. Sehingga ini sangat emosional buat saya.
Aris Widodo tak pernah membayangkan akan melakukan tugasnya hari ini sebagai tim pemakaman jenazah COVID-19.
Pemakaman bayi ini bukanlah satu-satunya pemakaman yang ditangani Aris Widodo bersama tim dukungan gugus tugas COVID-19 Daerah Istimewa Yogyakarta.
Kerja sebagai tim search and rescue atau tim SAR sudah dilakukan Aris lebih dari separuh hidupnya.
Terakhir, Aris bergabung dengan tim reaksi cepat Badan Penanggulangan Bencana Daerah Istimewa Yogyakarta atau TRC.

Lalu. Pekerjaan ini adalah panggilan jiwanya.
Tidak ke mana-mana.

Selain sebagai tim pengubur jenazah, Aris juga menjadi tim dekontaminasi yang bertugas mensterilkan personel dan kendaraan yang digunakan untuk mengangkut pasien dan jenazah COVID-19.

Meski sudah terbiasa dengan kegiatan kemanusiaan.
COVID-19 membuat semuanya berbeda.
Kedua tugas ini mengharuskan Aris menggunakan alat pelindung diri atau hazmat lengkap layaknya tenaga medis.
Baju ini tertutup rapat dan sangat membatasi gerakan.
Tak hanya itu, Aris juga merasa panas saat memakai baju ini.
Dukungan istri dan kedua anaknya adalah kekuatan terbesar bagi Aris.
Di awal terlibat dalam penanganan COVID-19 ini, Aris mengaku mendapat tentangan dari keluarganya.
Namun mereka kini bisa mengerti setelah dijelaskan prosedur standar yang harus ia jalani.
Sejak penanganan COVID-19, Aris tak pernah pulang ke rumahnya di Semarang, Jawa Tengah.
Komunikasi lewat telepon menjadi pelepas rindunya.
Namun istri Aris, Uminar, tak pernah mau diajak berbicara tentang COVID-19.
Meski Uminar selalu mengikuti perkembangan terbaru tentang virus ini. Dia selalu.
Menyampaikan setiap kali ada kejadian selalu bicara kepada saya, jaga diri, jaga diri. Terutama yang terakhir, yang Indogrosir, karena ada ternyata ada temannya yang kena.
Dan di situ kemudian dia menyampaikan, jaga diri, jaga diri.
Itu yang pesan yang selalu disampaikan.
Komandan TRC BPBD DIY yang menjadi koordinator tim dukungan gugus tugas COVID-19.
DIY, Pristiawan Buntoro, percaya penuh kepada kemampuan anggotanya.
Kepada Aris Widodo, ia bahkan memberikan apresiasi khusus.
Beliau senior gitu, senior dan menjadi banyak menjadi contoh gitu.
Dan saya pikir dia membawa itulah dengan baik gitu.
Sebagai contoh tadi mungkin dia punya jadi mempunyai kekuatan lebih supaya itu bisa menjadi apa ya.
Junior juniornya. Jadi kalau melihat karakter dia seperti itu sih sebenarnya.
Tim gugus tugas COVID-19 DIY didukung berbagai unsur di luar BPBD.
Seperti relawan, Polri, dan TNI.
Mereka yang berkolaborasi di sini juga memberikan apresiasi atas kerja Aris Widodo.
Meski baru bekerja bersama hampir 2 bulan terakhir, mereka sudah akrab bagaikan kawan lama.
Dia berani mengorbankan sih.
Mengorbankan waktunya, tenaganya, pikirannya untuk harus standby di sini.
Dalam menjalankan tugas, tidak ada kata waktu lelah, tidak ada kata waktu menyerah sebelum tugas itu selesai dilaksanakan.

Meski sudah lebih dari seperempat abad melakukan.
Tugas kemanusiaan ini, Aris mengaku tidak akan berhenti.
Di usianya kini yang sudah menginjak 48 tahun.
Ia tetap akan menjalankan tugasnya selama dipercaya menjalankan amanah ini.

ketika berada di kota dia berani menjalankan tugasnya selama dipercaya menjalankan amanah ini